Mas Pur, tolong anterin bunga ke kebon sirih.
Wah, harus pakai helm dua ya, Bu.
Saya minjem helm dulu deh.
Oh maaf, ini helm khusus buat Ineke.
Dia lagi jemput orang.
Saudaranya si Ani.
Eh, ada Babe.
Lagi ngapain, Beh?
Ah, kagak perlu tahu.
Lu ngapain kemari?
Mau jemput Neng Ineke.
Ya udah, ntar si Amin ke tempat lu.
Ditunggu ya.
Nih, dari si Ani.
Si Ani minta dijemput.
Udah sono antar.
Udah sono jalan gue bilang.
Apa cuy?
Kepala saya pusing.
Makanya kalau punya problem jangan terlalu dipikirin.
Saya pusing bukan karena banyak pikiran, John.
Oh, berarti kamu masuk angin.
Makanya jangan telat makan.
Udah, sebagai pertolongan pertama aku bikinin dawet dulu ya.
Demi pertemanan.
Saya pusing bukan karena banyak pikiran.
Bukan juga pusing karena masuk angin.
Lah terus kenapa?
Kepala saya habis dipakein minyak kelapa, cuka, sama minyak kemiri.
Jangan bercanda dong, cuy.
Cuy, puskesmas aja, cuy.
Ada apa, Be?
Aduh, emang ada, Be.
Kalau ada, ngapa disalamin kagak disaut-sautin?
Ineke mau nyaut, tapi lagi tanggung.
Emang ada apa sih, Be?
Cuma ngecek kontrakan aja.
Ini mau ke mana?
Si Pur kagak ada.
Mas Pur, tolong anterin bunga ke kebon sirih.
Wah, harus pakai helm dua ya, Bu.
Saya minjem helm dulu deh.
Ini helm khusus buat Ineke.
Dia lagi jemput orang.
Saudaranya si Ani.
Jadi kagak bakal bisa diganggu dah.
Teh Ani.
iya unggah nek
gimbalnya aku keras
Kinasi ya.
oh banyak panggilan aja
Ineke mau ngabarin.
Kalau Ineke bakal telat.
Oh, ya udah terusin dah.
Lah, kagak jadi.
Bukan temen Ineke yang mati.
Tapi HP temen Ineke mati.
Jalan kaki aja.
Mau Babe temenin?
Eh, kamu udah tes belum?
Ya gitu deh.
Ya gitu deh.
Jadi lu sekarang lagi jagain pameran di mall?
Perasaan Babe di Casablanca kagak ada mall dah.
Yang ada terowongan.
Iya, itu di sebelah terowongannya, Be.
Makanya udah lama Babe kagak ke sana tuh.
Ya ampun, Babe.
Aku mau lurus.
Apa? Enggak. Iya.
Udah pada kenalan belum berdua? Belum. Rika, ini Neke yang ngontrak di kontrakan Babe.
Ineke. Ini Rika orang sini juga. Ineke, Rika kakak. Beh, Rika duluan ya, Beh. Iya.
Tunggu sebentar lagi, bunganya juga datang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga, kamu ikut sama Mas Pur.
Ke mana? Tolong anterin ini ke rumah uak kamu yang di Kebon Sirih. Kok bunga sih, Bu?
Biar kamu itu kenal sama mereka. Sudah sini.
Disimpan saja. Oh, Ibu. Tapi kan bunga.